Berikutnya, perusahaan otomotif kini semakin mengedepankan transportasi ramah lingkungan.
Salah satunya adalah motor listrik.
E01. Iya, dengan menggunakan atau bertenaga listrik, motor E01 ini siap edar dalam satu tahun ke depan.
Ini dia, motor listrik pertama keluaran PT Yamaha Indonesia Motor MFG.
Produk terbarunya ini dinamakan motor listrik E01 yang dipamerkan di Bogor, Jawa Barat pada Selasa pagi.
Motor ramah lingkungan ini akan dipasarkan pada 2000.
Motor berkekuatan listrik dengan daya 2.200 watt dalam satu kali isi ulang ini akan diterima masyarakat Indonesia.
Jika diuji coba di kalangan media dan masyarakat umum tanpa kendala.
Uji coba akan dilakukan di Kota Bali, Bandung, Medan, serta Jakarta.
Dan tentunya feature-featurenya adalah comfortable-nya dapat.
Jadi sama seperti di NMAX, dia sangat comfortable di riding, posisinya sangat nyaman.
Motor ini juga sangat powerful dan smooth.
Tenaganya besar sekali, itu menyamai motor biasa yang 125 cc.
Tanpa mengurangi kualitas, motor listrik E01 ini juga tak menghasilkan polusi udara.
Shelter pengecasan baterai maupun klinik motor listrik akan terus dibuka.
Dan disediakan perusahaan sesuai kebutuhan para pengguna motor nantinya.
Motor ini akan hadir dengan warna serta tampilan yang elegan.
Perusahaan mengaku inovasi akan terus dikembangkan berdasarkan masukan dari konsumen.
Tentunya, hal ini akan memudahkan pihak Yamaha untuk memberi pelayanan motor listrik.
Sesuai lokasi dan kemampuan daya pakai di Indonesia.
Beni Akbar, Bogor, Jawa Barat.